Seorang siswa kelas 2 SD Negeri 1 Jenggolo di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Sempat mengalami koma usai dianiaya kakak kelasnya pada Jumat 11 November lalu.
Kini korban menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Islam Gondang Legi, Kabupaten Malang.
Dari keterangan ayah korban, saat berada di sekolah putranya diajak oleh 6 orang siswa kelas 6.
Ke seberang sekolah yang kondisinya sepi.
Korban lalu dianiaya dengan ditendang kepala dan dadanya.
Sepulang sekolah, korban kemudian mengalami sakit di bagian kepala dan perut.
Korban yang sempat muntah-muntah hingga kejang kemudian dirujuk ke rumah sakit.
Korban yang telah mengalami perundungan sejak kelas 1 ini sempat koma selama 2 hari di ruang ICU.
Pemalakan. Masalahnya kan intinya dimintai uang 5.000 itu setiap kali ketemu.
Sama kakak kelas.
Kasus penganiayaan siswa oleh kakak kelasnya ini dilaporkan ke unit PPA Polres Malang.
Polisi sudah meminta keterangan kepada 12 saksi dan 7 ABH atau anak di bawah umur yang berhadapan dengan hukum.
Kami kategorikan ABH karena status pelaku ini masih di bawah umur dan terkategori anak.
Nanti kami juga minta pendampingan apabila diperlukan dari Diknas dan pihak-pihak terkait lain.
Agar memastikan bahwa proses yang kami jalani.
Ini bisa sesuai prosedur.
Selain menangani kasus yang terjadi, polisi juga berkoordinasi dengan psikolog untuk memulihkan kondisi psikis korban.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.